Pulau Lombok menyajikan berbagai hal yang memanjakan mata dan selera kita.
Seperti makanan yang satu ini, yaitu sate rembige.
Hidangan legendaris ini menjadi buruan utama para pecinta kuliner saat berwisata di Pulau Seribu Masjid.
Kota Mataram. Salah satunya adalah warung yang satu ini. Sate Rembige digemari karena rasanya yang khas. Cita rasa yang telah puluhan tahun dijaga agar
Berubah. Daging sapi khas dalam yang lembut berpadu dengan rempah-rempah serta rasa manis dan pedas menjadikan sate rembige salah satu makanan wajib saat.
nah di kota mataram ini saya akan mencoba salah satu kuliner legendaris kota mataram yaitu sate rembige

Buka dari pukul 9 pagi hingga 11 malam.
Warung ini bisa menghabiskan sekitar 50 sampai 70.
Dengan harga yang cukup murah, yaitu Rp20.000.
Kita sudah bisa menikmati seporsi sate rembige.
Kalau sate rembige ini rasanya tuh lebih ngeresep gitu bumbunya.
Jadi kalau sate-sate yang lain kan palingan bumbunya cuma ada rasanya di luar aja.
Kalau ini sampai benar-benar ngeresep di dalamnya gitu.
Selain sate daging sapi, Anda juga bisa menikmati menu lainnya.
Seperti sate hati dan sate lilit.
Yang terbuat dari campuran daging sapi cincang dan kelapa muda parut.
Nikmatnya tiada dua.